Surnah binti Kusna, 14 tahun, salah satu korban tragedi kebakaran gudang kembang api.
Sabtu siang dimakamkan di TPU Desa Blimbing, Kosambi, Kabupaten Tangerang.
Almarhum merupakan anak tunggal dari Surti.
Suasana duka keluarga tampak saat jenazah almarhum dimakamkan di TPU Desa Blimbing, Kabupaten Tangerang.
Proses pemakaman almarhum dibantu oleh petugas kepolisian dan TNI.
Kapolres Metro Tangerang, Kombes Polisi Hari Kurniawan, juga turut menggotong peti almarhum.
Keluarga tidak menyangka anak satu-satunya ini menjadi korban ledakan pabrik kembang api di kawasan Kosambi, Tangerang.
Sejumlah kerabat dan petugas kepolisian Polres Metro Tangerang ikut mengiringi almarhum ke tempat peristirahatan terakhir.
Dia tenang di sana, biar ada teman. Sangat bangga banget saya udah ngurusin anak saya sejauh ini. Saya cari, akhirnya alhamdulillah ketemu juga anak saya dalam proses cepat.
Cepat.